Kamu, tapi nggak ada buktinya. Ya sabar dong, Di. Sabarnya. Bocor ya, Vin. Bentar ya, sayang ya. Aduh, berisik banget sih. Dasar bayi rese. Berisik, pusing kepala mama. Gak becus ngurusin anak, diemin aja kok nggak bisa. Ma, bantulah. Kasihan kan dia. Apa? Ngebantuin? Memangnya dia pikir mama ini siapa?
Kenapa sih tuh bayi pakai nangis segala?
Padahal gue pengen nyulik tuh bayi.
Kalau gue dapet tuh bayi.
Si Mita masih nyembah-nyembah sama gue.
Gue bakal dapat banyak duit dari si Mita.
Si Alia pasti bakal nyuruh orang buat bunuh dia.
Lu jangan gagal.
Atau lu yang gue habisin.
Gue gak bisa biarin ini.
Pokoknya Mita harus jadi milik gue.
Dosa banget sih.
Itu dilepas dulu perekatnya.
Kamu mau ganti popok apa menyiksa anak sih?
Mana popok bersihnya?
Kasihan tuh anak kamu, tersiksa.
Udah.

Kelihatannya kamu nggak bisa.
Aku aja nggak punya anak ngerti kok cara makai popok.
Makanya lain kali tuh melek dulu.
Supaya semuanya jelas.
Kasian anak kamu itu.
Iya, aku minta maaf kalau emang kamu kebangun.
Tapi ya udah dong, marahnya nggak usah merembet ke mana-mana.
Habisnya mimpi kok nggak bangun.
Mimpi apaan sih?
Banget sih jadi orang, nyebelin.
Lain kali kalau punya anak,
Anaknya tuh diurus ya.
Nggak sadar apa gangguin orang tidur?
Namanya juga anak kecil, Di.
Kamu harus terbiasa mendengar.
Suatu saat nanti kamu kan menjadi seorang ibu, toh?
Yang jelas kalau aku jadi ibu,
Aku nggak akan secuek dia.
Aku pikir kita harus mulai sewa babysitter deh, Pak.
Kayak yang kemarin kita omongin.
Buat apa, Mil?
Aku nggak setuju.
Aku kan ibunya.
Jadi biar aku yang merawat dan jagain dia.
Itu kan cuma kesalahan kecil.
Jangan dibesar-besarin dong.
Lagian kan semalam aku capek dan ngantuk.
Wajar dong kalau aku nggak konsen.
Emang keluyuran ke mana aja sih?
Jangan ribut di meja makan lah.
Dan kamu juga, Milo.
Kamu jangan memaksa.
Selama dia masih bisa mengurus bayinya sendiri.
Ini demi kebaikan Vino juga, Pa.
Nggak akan, Mil.
Aku tahu cara mengurus dia.
Aku masih sanggup kok.
Jadi tolong lupain ide konyol kamu itu ya.
Terserah kamu lah.
Maafin Alia, Tante. Alia tuh benar-benar minta maaf. Dan Alia juga
Dua rencana yang kamu buat, dua-duanya gagal, Al.
Tenang, Di. Aku tuh punya 1000 akal untuk nyingkirin cewek kayak si Mita.
Mendingan kamu cari alasan lain deh.
Soalnya aku udah denger hal itu jutaan kali dari kamu, tapi nggak ada buktinya.
Ya sabar dong, Di.
Sabarnya sampai kapan, Al?
Sampai suami tante merubah wasiatnya dan melimpahkan sebagian hartanya.
Untuk bayi yang nggak jelas, ya.
Lagian siapa sih orang suruhan kamu?
Kayaknya kerjanya nggak pernah jelas ya.
Dika, anak itu memang gak pernah berguna.
Selalu aja ujung-ujungnya aku yang harus turun tangan.
Oh, Dika yang waktu itu pernah gotong kamu kan?
Yang pas lagi mabuk di klub.
Udahlah, nggak usah dibahas.
Pokoknya yang jelas, aku tuh akan ngelakuin apa aja untuk kalian.
Mita gimana di rumah? Masih rese?
Milo gimana? Pasti ngebelain dia terus di rumah.
Ya iyalah, Milo pasti sering belain dia.
Asal kamu tahu ya, justru hubungan mereka tuh tambah dekat.
Kok deket sih, Di?
Bukannya tadi mereka tuh berantem di meja makan.
Mereka tuh memang selalu berantem, Ma.
Tapi Mama bisa dong melihat cara mereka saling memandang.
Mereka tuh saling memberikan perhatian satu sama lain.
Makanya Al, mendingan cepetan deh kamu lenyapin si Mita itu.
Daripada nanti Milo direbut juga sama Mita.
Oke. Aku sekarang ke kantor dulu ya.
Aku sengaja mau ngomong gitu tadi, biar dia cemburu.
Kalau dia marah, dia pasti akan melakukan apa aja untuk melenyapkan Mita secara cepat.
Hidup adalah.
Mit, kamu tuh di mana sih, Mit?
Mit, aku tuh harus cari kamu ke mana lagi sih?
Kalau emang Tuhan gak ngizinin aku untuk ketemu kamu, paling gak aku bisa mastiin.
Tuh sama Vino baik-baik aja.
Berarti gue harus sering-sering main ke rumah mereka.
Biar gue bisa ngawasin sendiri seberapa dekat Mita dan si Milo.
Awas aja ya, kalau sampai si Mita tuh genit-genitan.
Terus narik perhatian Milo.
Selalu aja gue yang harus turun tangan.
Kenapa sih, Kak? Kok nggak mau?
Kamu tuh kenapa baru pulang jam segini, ha?
Keluyuran ke mana aja?
Nu, kamu tuh mau sampai kapan? Hah?
Baru berhenti nyariin si Mita.
Apa juga urusannya sama kamu?
Saudara bukan, pacar bukan, istri bukan.
Kak, tapi aku tuh nggak tega, Kak, sama dia, Kak.
Dia itu cewek, Kak, sendirian dan bawa bayi.
Dan sekarang ini dia lagi diteror, Kak.
Coba deh, Kakak.
Bayangin kok kakak jadi dia.
Ah, udahlah, ya.
Mendingan kamu tuh mikirin diri kamu sendiri.
Cari kerjaan kek, apa kek?
Kamu tuh udah lulus.
Bukannya mikirin masa depan, malah mikirin cewek nggak penting.
Kakak tuh kenapa sih, Kak?
Setiap kita ngebahas Mita, kakak selalu nyolot kayak gini.
Kenapa sih, Kak?
Kakak kok aneh sih.
Meeting jam 8.
Telat gue. Aduh. Suara apaan tuh berisik amat? Kamu jatuh, Mil. Suaranya kedengeran sampai keluar.
Iya, tadi buru-buru bangun terus malah kena selimut.
Dia jatuh deh.
Aduh, ini Bibi kok belum disetrika sih, masih kusut kayak gini kemejanya.
Emangnya nggak ada kemeja lain?
Ada sih kemeja lain.
Cuman aku paling suka pakai kemeja ini untuk presentasi penting.
Ini kemeja kesayangan aku tau.
Ada yang bisa aku bantu?
Aku setrikain?
Bibi kayaknya lagi ribet banget tuh di belakang.
Kamu lagi buru-buru kan?
Ya, aku masih mesti mandi sih.
Emang kamu nggak apa-apa setrikaan kemeja aku?
Udah, sini aku setrikain.
Kamu mandi, Gi.
Bentar ya, sayang.
Mama lupa ngasih kamu susu.
Ini susunya ya.
nih ini susunya ya